Seorang warga perumahan Tirtasari, Kecamatan Wagir, Kabupaten Malang bernama Farid Prima memiliki ide kreatif.
Pria yang akrab disapa Cece ini menyulap pagar rumahnya menjadi kolam kaca berisi ikan koi berwarna-warni.
Ada 150 ekor ikan koi yang mengisi pagar kaca sepanjang 16 meter dan lebar 1 meter ini.
Harga ikan koi pun bervariasi mulai dari Rp350.000 hingga 5 juta rupiah per ekornya.
Kreativitas JJ ini banyak mengundang perhatian warga, apalagi setelah pagar kolam koi ini menjadi viral usai diunggah ke media sosial.
Salah satunya Budi Santosa. Penggemar ikan koi ini bahkan mengajak istri dan cucunya hanya untuk sekedar melihat ikan koi di pagar rumah milik JJ.
Nggak ada yang seperti ini.
Selama saya seneng ikan itu, ya cuma di sini yang pagar rumahnya ada.
Ada ide untuk buat di rumah, Pak?
Waduh, ini biayanya ya lumayan.
Mungkin belum ada.
JJ memang menyukai ikan koi.
Sejak 1,5 tahun lalu, hobi memelihara ikan koi ini berkembang menjadi usaha budidaya ikan koi.
JJ memilih ikan koi lokal.
Lantaran kualitas dan keindahannya tak kalah dari koi impor.
Ide membuat pagar rumah dengan kolam ikan ini bermula dari keinginan JJ membuat kolam koi dengan konsep berbeda.
Jika selama ini kolam ikan koi miliknya hanya bisa dilihat dari atas, JJ berharap jika diubah ke bentuk pagar, keindahan ikan bisa dinikmati dari sudut berbeda.
Awalnya adalah karena saya punya kolam yang view-nya koi dari atas.
Saya kepingin membuat view koi itu dari samping.
Makanya saya kombinasikan antara pagar sama kolam.
Pokoknya intinya saya bikin ini, kalau orang lewat itu bisa sama-sama menikmati.
Senang juga kan kalau ada kolam seperti ini.
Demi mewujudkan keinginannya tersebut, JJ harus rela merogoh uang dari kantongnya hingga 50 juta rupiah.
Namun JJ merasa jumlah uang yang ia keluarkan sebanding dengan kepuasan batin yang
Abdul Malik, Kabupaten Malang, Jawa Timur.